Sepertinya dia terbangun karena alam bawah sadarnya.
Mengingat kembali guncangan saat peristiwa kecelakaan itu terjadi, Sus.
Ya dok, penyintas laki-laki satu.
Bobby, begini, kalau memang perusahaan kita menginginkan perusahaan PT El Nino Gemilang dari awal,
Kenapa kita tidak mulai aja prosesnya dari sekarang?
Karena itu kan juga usulannya Pak Bobi.
Benar sekali, Bu Jessica.
Saya memang melempar ide tersebut.
Karena pasti Bu Jessica itu butuh lompatan besar sebagai pemimpin baru di perusahaan ini.
Ini tanda bukti dukungan saya kepada Bu Jessica sebagai pemimpin perusahaan.
Oh, oke, that's good.
Thank you dukungannya ya, Pak Bobi.
Saya sungguh tidak menyangka, Bu Jessica.
Kalau Mbak Elsa ini terlalu bersemangat.
Tapi kan tetap harus ada prosedurnya.
Dan juga ada etika berbisnis.
Belum lagi resiko untuk mengambil keputusan di perusahaan.
Sebelum kita bahas semuanya lebih lanjut.
Di sini saya ingin menjelaskan.
Bahwa PT El Nino Gemilang adalah milik mantan suaminya Ibu Elsa.
Latar belakangnya, Bu.
Oke, oke, saya paham.
Pantas sekali Mbak Elsa begitu semangat untuk akuisisi perusahaan itu.
Sampai-sampai Mbak Elsa berani menabrak birokrasi perusahaan.
Ini urusannya jadi masalah pribadi dong, Pak.
Betul sekali, Mbak Nina.
Saya hanya mengingatkan Bu Jessica.
Pak Irfan tidak pernah membawa masalah pribadi ke dalam perusahaan.
Jadi saya berharap Bu Jessica, walaupun berbeda kepemimpinan dengan Pak Irfan.
Saya sangat berharap, Bu.
Bu Jessica bisa sama seperti beliau.
Bener banget sih omongannya Pak Bobi.
Aku gak bisa tegas menghadapi Elsa di kantor.
karena aku masih merasa dia sahabat aku

mungkin kamu sedang merasa dia sahabat aku
Bu Jessica, memang sejak dari awal saya meragukan Bu Jessica sebagai pemimpin perusahaan.
Karena saya takut Bu Jessica tidak seperti almarhum Pak Irfan.
Walaupun saya ragu, saya tidak bermaksud untuk menjatuhkan Bu Jessica.
Saya hanya ingin perusahaan ini berdiri kokoh.
Ya, Pak Bobi. Saat ini juga saya sedang berusaha.
Walaupun mungkin sulit menjadi seperti beliau, tapi setidaknya saya tidak mengecewakan beliau.
Sudah 2 tahun lebih, Bu, perusahaan ini tidak ada yang memimpin.
Hanya diawasi oleh beberapa petinggi.
Kami hanya ingin bekerja dan supaya perusahaan ini tidak hancur.
Dan saya ingin berterima kasih untuk kerjasamanya.
Selama ini perusahaan ini bisa tetap berdiri.
Dan tidak jatuh itu semua pasti karena kerja keras.
Bapak-bapak dan ibu semua.
Terima kasih dan saya minta maaf jika keputusan saya salah.
Telah mempekerjakan Ibu Elsa di sini.
Dan membuat banyak masalah.
Saya juga tidak mau sikap Mbak Elsa dibicarakan banyak orang di sini.
Dia harus buktikan dulu kemampuannya.
Untuk mengikuti berbagai macam pelatihan.
Lo nyebelin banget tau gak?
Dia bener-bener gak bisa bantuin gue apa-apa.
Padahal kebangkrutan perusahaannya Nino.
Itu bisa bikin gue untuk balas dendam ke Nino.
Tapi sekarang apa?
Nyebelin banget sih lo.
Nyerempet ya?
Gimana sih, Mbak? Main HP ya?
Nggak ada lihat orang keserempet tadi?
Minta maaf atau gimana?
Ntar dulu deh.
Saya lagi nggak enak badan.
Jadi saya nyetirnya agak kurang fokus.
Mbak, kalau nggak enak badan jangan bawa mobil.
Sampai nabrak orang gini.
Saya minta maaf banget ya.
harus dibawa ke rumah sakit
mbak ini dia
Ini orang ngerepotin amat sih.
Pakai keserempet segala lagi.
Takutnya ada luka dalam di tubuhnya ini karena jatuh tadi.
Saya bertanggung jawab kok.
Ayo, bawa masuk aja ke dalam sini.
saya ikut ya mbak ke dalam mobil
Ibu, makasih ya, Pak.
Tolong ya, Mbak, ya.
terus aja mbak
Iya, maaf ya.
tapi dia yang letak
Sepertinya dia.
Bawah sadarnya.
Mengalami hal yang sama, malah lebih parah.
Apalagi kan kakinya masih dalam pemulihan.
Dia ketakutan kakinya diamputasi.
Iya, ketakutan itu wajar.
Setelah apa yang mereka alami.
Oh iya, Sus.
Tetap perhatikan keluarga yang besuk.
Karena penyintas ini sepertinya belum bisa menerima informasi yang bertubi-tubi.
Mengingat kembali mereka tidak ada interaksi dengan orang.
Saat mereka bertiga di pulau.